Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Datang memenuhi panggilan Mabes Polri terkait kasus penodaan agama.
Setelah status pemeriksaan Basuki naik dari penyelidikan ke penyidikan.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok selesai diperiksa Bareskrim.
Setelah menjalani pemeriksaan selama lebih dari 8 jam.
Saat keluar dari gedung utama Mabes Polri, Ahok hanya memberikan salam.
Dan tidak memberikan komentar apa pun.
Dalam pemeriksaan pertama sebagai tersangka.
Ahok didampingi juru bicara dan ketua tim pemenangan Ahok Jarot.
Ruhut Sitompul dan Prasetyo Edi Marsudi.
Serta Ketua Tim Advokasi Ahok Jarot, Sira Prayuna.
Sampaikan penyidik kepada diri Pak Basuki Tjahaja Purnama dan itu tentu dijawab dengan baik. Saya ingin sedikit memberikan gambaran bahwa konstruksi daripada peristiwa hukum yang menjadi objek pemeriksaan pada hari ini adalah sesungguhnya mengulang kembali.
Keterangan yang sudah disampaikan pada proses penyelidikan sebelumnya.
Yaitu dengan menambahkan ataupun menyempurnakan hal-hal yang sekiranya penting.
Untuk membuat terang perkara ini.